bener jam segini udah lari kafe
Rajin bener jam segini udah dari kafe. Ya gue mau ketemu sama lu lah, Din.
Sekalian gue mau ngejelasin ke Pak Niko alasan Dead Flowers belakangan ini bolos manggung.
Sumpah ya Din, lo harus tahu.
Belakangan ini tuh berat banget buat gue.
Gue tuh baru aja ngalamin hari-hari yang hectic banget.
Mulai dari Putri kecelakaan, Putri koma.
Terus pangeran harus pergi.
Pergi ke New York mendadak walaupun ujung-ujungnya nggak jadi.
Itulah alasan gue datang ke sini, Din.
Gue mau ketemu sama lo.
Lo harus tahu.
Setiap kali gue ngeliat wajah lo.
Setiap kali gue ketemu sama lo.
Capek gue, stres gue, semuanya hilang, Din.
Karena gue bisa ketemu sama lo.
Itu tuh jujur, bukan gombal.
Lo harus tahu.
Eh, tapi keadaannya Putri gimana, Ji?
Gue belum sempet nengokin dia nih.
Sejak semalam gue belum dengar kabarnya Putri lagi.
Tapi yang pasti.
Setelah Putri semalam nekat pergi ke bandara.
Gue yakin kondisinya tuh belum baik-baik banget.
Soalnya kelihatan kok muka dia masih pucat.
Terus badannya masih lemes banget.
Orang habis kecelakaan terus koma beberapa hari.
Pas sadar malah nekat pergi ke bandara.
Tapi iya sih bener juga.
Kalau ngedengerin kisah cintanya Putri sama Pangeran nih, Ji.
Duh, gue saya pengen geleng-geleng kepala deh.
Kayak drama banget.
Tapi keren juga sih.
Pangeran rela ngebatalin tiket ke New York.
Aduh, kalau gue ngebayangin harga tiketnya aja udah ngilu.
Gak cuma pangeran.
Kalau gue ada di posisi dia dan gue harus ninggalin lo sekarang.
Gue juga bakal ngelakuin hal yang sama.
Jadi dari kemarin Rizky ngurung diri di kamar, Tante.
Tante tuh khawatir banget sama Rizky.
Tante takut dia sakit karena dia mogok makan, mogok minum.
Tante.
Kamu tolong bujukin dia supaya dia mau keluar kamarnya.
Dia ngurung diri di kamar.

Mudah-mudahan abis kamu ngomong sama dia.
Dia mau buka kamarnya ya.
Tante antar ke kamarnya Rizky yuk.
Rizky, buka pintunya.
Ini ada Citra nungguin kamu.
Rizky, buka dong pintunya.
Ini nyokap lo khawatir loh, lo gak keluar seharian di situ.
Citra lagi coba bujuk Rizky supaya mau keluar kamar.
Mau sampai kapan lo ngurung di kamar terus?
Kalau lo emang gak mau keluar kamar, gue juga gak bisa maksa lo kok.
Gue sekarang mau cabut.
Gue mau besuk Putri di rumah sakit.
Gue harus jawab apa?
Masa gue mau bilang lo ngurung diri di kamar semalaman?
Ntar yang ada Putri bakalan jadi lebih sedih.
Dan lo mau Putri sedih lagi?
Tante, kayaknya Rizky nggak mau keluar kamar.
Mending Citra cabut ya.
Ya ampun Rizky, akhirnya kamu mau keluar kamar juga.
Mah, aku mau ngobrol berdua sama Citra.
Kecelakaan ini udah cukup berat untuk Putri. Apalagi kemarin dia sempat koma.
Aku gak mau bikin Putri makin.
pancuran crit delapan belas pertama di fajiannhlas tiga
Akan pikirkan lagi gimana baiknya.
Ibu, ibu dari pasien Aurora.
Oh iya benar, Sus.
Ini catatan obat dan kebutuhan medis Putri yang harus ditebus di apotik.
Iya, permisi ya, Bu.
Suster, itu berkasnya ada yang jatuh.
Itu berkasnya ada yang jatuh.
Ini kenapa ya di berkas medisnya Putri ada nama pangeran?

Itu namanya orang yang udah pernah donorin darah untuk Putri, Bu.
Permisi ya, Bu.
Jadi pangeran yang udah donor darah untuk Putri.
Cit, kondisi Putri gimana?
Kondisi terakhir Putri.
Putri baik-baik aja kan?
Gue bakal kasih tahu lo tentang keadaannya Putri.
Kalau lo udah mau makan, lo udah mau minum, dan lo udah mau keluar dari kamar ini.
Gak ngurung diri lagi.
Lagian ngurung diri di kamar mau jadi vampir loh.
Juga gak enak lama-lama di kamar lo kayak gini.
Kok jawabnya? Karena selain gue bisa baca hati lo,
Karena bagi gue,
lo tau gak